Partai Keadilan Sejahtera PKS mengusulkan pembentukan pansus hak angket terkait dengan pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Hal tersebut disampaikan Ketua Fraksi PKS DPR RI Jazuli Juwaini di kantor fraksi PKS Gedung DPR Jumat siang.
Jazuli mengatakan pansus hak angket diperlukan karena proyek kereta cepat tersebut tidak melakukan kajian yang mendalam dan berindikasi menyebabkan kerugian negara.
Proyek tersebut kini menggunakan dana yang sangat besar melalui APBN.
Padahal sebelumnya proyek tersebut dijanjikan tidak akan menggunakan anggaran APBN.
Yang kereta cepat ini di awal mengatakan ini tidak menggunakan APBN.
Tapi kemudian triliunan menggunakan APBN.
Bahkan pembahasan anggaran tahun 2023 itu dimasukkan juga PMN untuk kereta cepat ini.
Fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Dibentuknya pansus hak angket untuk mendalami tentang proyek kereta cepat ini.